Mantan Kasubnit 1 Subdit 3 Ditipidum Bareskrim Polri AKP Irfan Widianto.
Divonis dengan pidana 10 bulan penjara dan denda 10 juta rupiah subsidiar 3 bulan kurungan.
Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan menilai Irfan terbukti turut serta melakukan
Obstruction of Justice atau perintangan penyidikan penanganan perkara pembunuhan berencana.
Nofriansyah Yosua Huta Barat alias Brigadir J.
Momen haru terlihat saat terdakwa Irfan menghampiri keluarganya saat sidang belum dimulai.
Tangis haru di antara mereka terlihat jelas dengan menggendong anak ketiganya, Fitri Rihat.
Memeluk Irfan suaminya.
Begitu juga saat kedua orang tua dan adik terdakwa bergantian memeluk Irfan Widianto.
Tak banyak percakapan yang mereka lakukan, hanya berpelukan sembari menangis.
Karena mengikuti aturan tak
Boleh membawa balita dalam ruang sidang.
Fiti Riphat, istri dari terdakwa, harus berada di luar ruang sidang.
Bersama dengan anaknya, Fitri memantau jalannya sidang dari layar monitor televisi.
Yang telah disiapkan di depan ruang sidang utama.